Tobat. Lu dengar sendiri tadi Warman ngomong apaan.

Ustadz Suarman. Jadi tenang aja, yang satu ini lebih berpengalaman, lebih hebat, lebih maju. Ya, tenang aja. Ya, bagaimana kalau kita sambut Ustadz Ozi Barudin? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ada tentara sedang latihan nembak.
Kedengarannya masih belum kompak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Saudara-saudari kaum muslimin wal muslimat yang
Saudara-saudari kaum muslimin wal muslimat yang saya hormati dan saya muliakan.
Gile, hasil ceramah.
Tuh lihat tuh banyak kan?
Kalau gini caranya, ah, kagak perlu nyopet lagi.
Nah, nih bagian buat lo.
Bukannya nolak rejeki.
Kata Kiai, ceramah itu murni ibadah.
Bukannya nyari duit.
Punten ah, Warman mau baca dulu buku.
Akang, kata Pak Kiai juga. Emangnya orang dakwah itu kagak butuh ongkos?
Kalau gitu gue kasih lo.
Itu bukan uang gua.
Kalau emang itu hasil dari dakwah, berarti itu uangnya Warman.
Aku masih ragu ya sama
Gitu loh. Ah, ah. Iya, kalau ustadznya ganteng kan kita lebih bisa konsentrasi gitu loh, Bu Heni. Ah, ah. Iyalah, iya, iya deh Bu Heni ya.
Waalaikumsalam, Bu Eni. Wah, ustadznya hebat loh ya ustadznya. Udah 20 kelompok yang mau sama.
Ustadz itu. Wow. Kok jadi ibu yang repot sih? Ya, nggak repot sih, cuma mereka.
Taunya kita yang kenal sama Ustadz itu. Kalau Anissa mah masih ragu kalau dia.
Ustadz. Ih, jangan gitu. Siapa tahu ibu bisa jadi manajer Ustadz itu, ya nggak sih? Man, lo kan ngerti agama. Kalau gue terus terang.
Menurut agama, yang kayak gini dosa nggak? Yang kamu ceramah saya ngomong? Iya. Ya dosa atuh. Tuh kan.
Nah, kalau saya yang ceramah kamu ngomong baru. Nggak dosa? Ya dosa juga atuh. Lu gimana sih? Kan ada.
Di dalam hadisnya juga, lima taquluna ma la taf'alun. Apaan tuh? Kenapa kamu katakan yang tidak kamu
Tuh, ngeri kan? Ah, berisik, berisik, berisik, berisik, berisik.
Lu juga bisa dakwah tapi kagak bisa ngomong. Habis grogi, Neng. Itu di depan orang-orang banyak semua.
Melihat saya terus. Ya namanya orang dakwah ya diliatin. Iya. Kalau gue mah bisa ngomong, tapi.
Kagak bisa dakwah gua. Nah, itu kagak penting. Sekarang yang penting adalah lihat tuh hasil.
Dakwah. Banyak kan? Nah, lu mau jadi orang miskin terus? Lihat nih banyak nih uang nih. Ya lebih.
Baik jadi gembel daripada berbuat dosa, Neng.
Bu, ngapain sih Ibu mondar-mandir? Tadi terima telepon mondar-mandir, sekarang juga mondar-mandir. Kenapa?
Masalahnya itu undangan ceramah buat Pak Ustadznya itu sudah banyak gitu loh.
Sementara ibu nggak bisa menghubungi Pak Ustadz itu, gimana dong Anissa?
Udah, Ibu tenang aja. Kan Nisa udah ngasih handphone ke Juli. Sengaja.
Yang benar. Aduh, alhamdulillah.
Sok, sok, segera, segera hubungi deh, segera hubungi ya.
Ya udah deh. Terserah lo pada semuanya.
Kalau lo semua pada mau jadi miskin terus nggak apa-apa. Gue ikutin.
Gitu dong, Jul. Tobat.
Lu dengar sendiri tadi Warman ngomong apaan. Itu dosa.
Ya nggak, Man?
Iya, Neng, sadar, tobat. Rezeki mah di tangan Allah. Kita mah hanya bisa menjalani.
Wah, Ji, ini jangan-jangan dapat hidayah.
Kalau di pesantren saya mah yang begini teh dapat hidayah.
Tapi kalau kelama-kelamaan mah, ini bisa-bisa sakalor alias ayan.
Kagak ada suaranya.
Zebra. Ji, kemasukan zebra?
Wah, lagi pada dakwah, biasalah.
Kamu kan tahu, Ustadz sejuta umat lagi laku-lakunya. Kenapa?
Ya, jadi nggak bisa ya, Juli.
Padahal kata ibu aku, di sini ada sekitar 20 kelompok pengajian yang pengen ngundang Ustadz Oji.
Wah, boleh, boleh. Tapi bayarannya naik nih ya.
Ah, iya, nanti aku bicarain lagi sama ibu aku ya.
Thank you Anissa. Sampai ketemu nanti ya. Wah, yuk yuk yuk.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usahain tatap semua mustami yang ada di sana ya.
Oh, anggap saja itu mustami.
Seribu kali kita punya harta.
Jadi 1000 kali kita punya harta,
Seribu kali kita diberikan kegantengan dan jabatan yang hebat.
Seribu kali dikasih kegantengan.
Dan jabatan yang hebat.
Pelan-pelan satu-satu dong, ayo. Gimana?
Saudara-saudari kaum muslimin wal muslimat.
Saudara-saudari kaum muslimin dan muslimat.
Jangan begitu dong, tegap.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Wah, kalau begini gue bisa cepet kaya.
Nih. Bye bye nyopet.